Ini juga sudah memberikan pernyataan ya, kalau pileg dia memilih, kalau partai dia memilih PSI karena Mas Thohir di PSI.
Karena Mas Thohir di PSI, maka tentu dukungan capresnya juga beda antara Yeni dengan suaminya, apalagi sama kita kakak adiknya gitu.